Sementara itu, tim pemenangan Basuki Cahayapurnama akan meninggalkan gaya kampanye konvensional.
Untuk memenangkan calon gubernur petahana itu dalam Pilkada DKI Jakarta.
Strategi kampanye melalui media sosial akan menjadi pilihan.
Setelah resmi dibentuk, tim pemenangan Ahok yang berjumlah lebih dari 100 orang ini.
Kini sedang menyusun strategi.
Tim yang terdiri dari pengurus tiga partai politik pendukung.
Yakni Partai Golkar, Nasdem, dan Hanura.
Ditambah relawan teman Ahok akan meninggalkan cara-cara kampanye konvensional.
Untuk memenangkan sang petahana.
Menurut anggota tim pemenangan Ahok, Taufik Basari,
Cara-cara konvensional seperti menyebar spanduk atau memasang baliho yang dinilai mengotori kota.
Akan diganti dengan kampanye positif melalui media sosial.
Isi kampanye antara lain akan menyinggung berbagai program yang sudah dijalankan Ahok.
Serta memberikan pemahaman kepada masyarakat yang selama ini keliru memandang Ahok.
Baik sosok karakter maupun dalam menjalankan program-program pembangunan Jakarta.
Yang paling utama media sosial ya, karena pengguna media sosial di DKI Jakarta ini cukup banyak ya dibandingkan daerah-daerah lain.
Yang kedua juga kita bisa sosialisasi langsung ke masyarakat. Ya.
Masing-masing dari partai politik ini punya kader, punya jaringan struktur.
Dan sering melakukan kegiatan-kegiatan yang bersentuhan langsung dengan warga.